Palang Merah Indonesia membantah tudingan ambulans miliknya membawa batu untuk menyuplai pengunjuk rasa dalam aksi demonstrasi di Jakarta pada 25 September.
Ketua Bidang Relawan PMI Muhammad Muas menjelaskan kronologi saat ambulans berada di tengah kerusuhan masa pendemo dengan aparat keamanan.
Nah, dari 6 bulan ini, karena sudah bergerak, sekitar jam 11.40 pada waktu peristiwa mencekam keras di antara pihak pengamanan dengan para demonstran.
Dan di situlah kejadian di Selipi, di daerah Selipi, mobil ambulan kita mengangkut mereka yang terkena dengan batu lain sebagainya.
Nah, pada waktu kembali ke tempat itu batu.
Berterbangan dan salah satunya mobil kita terkena, yaitu mobil dari PMI Jakarta Timur.
Terkena itu hancur belakangnya dan juga sampingnya.
Dan itu memang memungkinkan sebagian batu ada yang masuk ke dalam mobil karena akibat dari pecahan tersebut.
Nah, dalam kondisi inilah mobil kita bergerak menolong termasuk dari teman-teman prajurit yang kebetulan.
Nah, pada saat kembali memang melawan arus. Nah, waktu melawan arus inilah terjadi konflik lagi.
Antara tentara polisi kita dengan demonstran, dan kita di tengah-tengah akhirnya kita berada mencekam.
Nah, di sini mau tidak mau mereka yang terkena luka di tengah jalan harus diangkut ke mobil.
Nah, pada waktu kita tolong mereka, masukin ke mobil, karena itu gelap dan lain sebagainya.
Yang ditolong memang kita tolong dengan baik, tapi ada kawannya yang bawa semacam bungkusan, yaitu kardus.
Kardus yang tidak kita tahu isinya apa, nitip masuk.
Jadi mobil ambulan tidak pernah membawa batu, bawa kardus, tidak pernah.
Nah, penitipan ini terjadi pada waktu yang demikian cepat.
Karena mereka juga dikejar.
Dan mereka pada lari.
Nah, pada saat kardus itu dititipkan, kita nggak tahu itu mobil semua dikuasai oleh polisi.
Kita serahkan sepenuhnya dan polisi akhirnya membawa di mobil itu.
Ada barang itu dianggap bahwa ambulan mensuplai.
Bagi semua demonstran.
Nah, dibawalah semua mobil yang ada 5 mobil bersama mobil.
Nah, sampai di Polda Metro Jaya, kawan-kawan ini sekitar jam 12 itu tidak bisa berbuat apa-apa selain diperiksa.
Dan diyakini bahwa mereka tidak berbuat sesuatu yang bertentangan dengan hukum yang terjadi pada saat konflik terjadi.